Kamu bilang kamu mencintai Sembara.
Apa itu benar?
Kamu percayakan sama Bopo.
Bopo cuma ingin memastikan bahwa kamu bahagia.
Juragan hidup lagi. Juragan.
Hidup lagi. Kang. Ya!
Berani ikut campur dengan urusanku.
Aku nggak akan membiarkan kau mencapai tujuanmu.
Berarti kau sudah bosan hidup.
Ya.
Aku akan membinasakanmu.
Jangan asal bicara, lakukan kalau bisa.
Ya.
Sudah lihat kehebatanku?
Apa rupamu terlalu buruk?
Sehingga kamu tidak mau menunjukkan dirimu padaku.
Ini belum saatnya.
Permainan baru saja dimulai.
Dan aku akan pastikan.
Akulah yang akan jadi pemenangnya.
Kamu lampir.
Bersiaplah untuk binasa. Keluar.
Aku memiliki musuh baru. Siapa dia?
Siapa pun dia, aku harus lebih berhati-hati dan waspada. Karena aku tidak tahu apa yang akan dilakukannya untuk menghancurkan aku.
Ada yang ingin Bopo bicarakan sama kamu.
Kamu bilang kamu mencintai Sembara. Apa itu benar?
Farida, kamu percayakan sama Bopo. Bopo cuma ingin memastikan bahwa kamu bahagia.
Bopo mohon Farida, jangan ada satupun yang kamu sembunyikan dari Bopo.
Iya, Bopo. Aku mencintai Sembara.
Terima kasih, Bopo. Terima kasih.
Sekarang katakan, di mana rumah Sembara?
Bopo cuma ingin memastikan bahwa kamu tidak memilih orang yang salah.
Bopo ingin ketemu dengan keluarga Sembara. Dan kalau memang Sembara itu serius mencintai kamu, Bopo ingin segera.
Sembara melamar kamu.
Rahman itu sudah pasti benar-benar gila. Dia ingin membatalkan perjodohan Farida dan Den Mardian.
Farida, kenapa kamu malah nangis, ya?

Sembara anak dari Bibi.

Apa? Anak Mariam, janda sombong gak tahu diri itu.
Anak dan ibu sama saja.
Mereka pasti sengaja menjerat Farida untuk bisa menguasai keluarga.

Akan aku biarkan.
Nanti aku tambahin lagi.
Kalau kamu bisa membuat Sembara menjauhi Farida selamanya. Ngerti kamu?
Beres. Itu sih gampang, Bu Rosmina.
Sembara, Sembara, tunggu. Sembara.
Wah!
Sembara.
Awas, Nak.
Nak, kamu tidak apa-apa?
Iya, Bu. Aku tidak apa-apa.
Siapa orang itu? Sepertinya dia memang sengaja ingin menabrakku.
Sembara, kamu itu sepanjang jalan terus saja melamun.
Tadi ada Bendi, kamu tidak menyadarinya.
Bagaimana kalau kamu tertabrak?
Kamu harus cerita, Nak.
Masalah kamu itu sebenarnya apa?
Jangan kamu pendam di hati kamu.
Nanti malah memberatkan kamu.